Di usianya yang sudah hampir 60 tahun, Bambang Paimo Hertadimas adalah seorang legenda Indonesia.
Untuk urusan berpergian jauh atau touring dengan sepeda.
Puluhan ribu kilometer, puluhan negara, dan juga belasan puncak gunung telah ia tempuh dengan cara bersepeda.
Profil Bambang Paimo Hertadima sekaligus menutup CNN Indonesia Sports Weekend kali ini.
Atas nama redaksi dan kru yang bertugas, saya ucapkan terima kasih.
Kenapa saya dipanggil Paimo? Karena waktu saya sekolah di Bandung, saya banyak menggunakan bahasa Jawa.
Umur sekitar 10 tahun, saya mendapatkan hadiah sepeda dari bapak saya, almarhum.
Kemudian dengan sepeda jengki itu saya bersepeda di sekitar Kota Malang, tempat kelahiran saya.
Dan SMP dengan sepeda itu saya bersepeda antar kota dalam provinsi.
Semenjak SMA, saya bersepeda antar kota beda provinsi.
Terus ketika saya mahasiswa, saya bersepeda antar pulau.
Dan setelah itu saya antar negara.
Dan sampai saat ini sudah antar benua.
Saya mengikuti, menuruti apa yang pernah dilakukan kakak sulung saya.
Kakak sulung saya itu dengan temannya bertiga, waktu dia SMA, melakukan perjalanan dari Malang ke Ngunut, dekat Tulungagung.
Saya tiru karena dia pulangnya bercerita dengan ramenya.
Akhirnya kan tertanam buat saya.
Nah, waktu itu saya masih SD.
Dan saya lakukan sampai Tulungagung, lebih jauh lagi dari kakak saya itu kelas 1 SMP.
Keinginan untuk melakukan bersepeda itu datang, datang, datang terus.
Seperti piramid, arah piramid kita, akhirnya memuncak.
Jadi ketika keinginan untuk melakukan kegiatan itu, ketika sudah habis di Indonesia, jalan itu sudah habis.
Saya pengen melakukan.
Jadi memang saya lakukan secara bertahap.
Sebenarnya saya nggak pernah menghitung berapa negara.
Karena saya fokus kepada jarak tempuh yang saya lakukan.
Kalau total perjalanannya sekitar mungkin masih di bawah 100.000 kilo. Masih.
Masih di bawah 100 negara. Sebenarnya nggak mencari apa-apa.
Sebenarnya saya hanya merayakan apa yang dikaruniakan Tuhan dalam kehidupan ini.
Jadi sebenarnya melakukan perjalanan, melakukan kegiatan.
Seperti karena saya latar belakang saya seni rupa, seperti layaknya seorang seniman sedang berkarya.
saya juga mencari tempat untuk berjalan
Di Amerika Latin itu saya menempuh jarak hampir 6.000 km.
Dan seluruh kegilaan itu ada tertumpah di perjalanan tersebut.
Berupa medannya, dan pertama kali seumur hidup saya menjelajahi Danau Garam.
dan itu pengalaman yang sangat tidak bisa dilupakan
Pengalaman yang sangat tidak bisa dilupakan.
dan itu pengalaman yang sangat tidak bisa dilupakan
dan itu pengalaman yang sangat tidak bisa dilupakan

Di antaranya saya daki dengan membawa sepeda.
Ya, karena mungkin sampai 20 Agustus 2017 nanti.
Itu sudah hampir 30 tahun.
Dan belum ada seorang Indonesia pun yang membawa becak menggantikan saya.
Pada dasarnya saya beranggapan bahwa ketika suatu saat saya sudah tidak ada,
Bukan hanya sekedar dongeng dari Paimo.
Tapi ada bukti tertulis yang otentik.
Bersepeda bagi saya adalah cara yang tepat untuk melihat isi dunia dari jarak dekat.
Dan mengenalkan Indonesia kepada dunia.